Seperti inilah kebakaran lahan gambut di ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah.
Tepatnya di Jalan Karya Hapakat, Kelurahan Petuk Katimpun, Kota Palangkaraya, Senin siang.
Hari sudah berlalu, namun kebakaran lahan kian meluas hingga tak kunjung padam.
Tebalnya gambut yang terbakar ditambah cuaca panas dan angin kencang membuat proses pemadaman berlangsung sangat lama.
Petugas terus menyiramkan air ke lahan gambut agar api tidak kembali menyala.
Sedangkan Satgas Udara juga harus berjibaku memadamkan api dengan melakukan penyiraman dari udara menggunakan helikopter waterbombing.
Menurut Komandan Harian Satgas Karhutla Kalimantan Tengah Ahmad Toyib,
Meluasnya karhutla di Kalteng dikarenakan kondisi gambut yang terbakar sangat dalam dan sangat kering.
Jadi memang kalau melihat dari kondisi di lapangan ada beberapa faktor.
Salah satunya adalah kondisi gambutnya sendiri memang lumayan tebal.
Kemudian mungkin faktor cuaca yang sudah semakin panas ini.
Sehingga kondisi gambut mungkin menjadi sangat kering.
Kemudian selain itu didukung juga beberapa kondisi lain seperti terpaan angin memang cukup mendukung.
Tetapi sampai dengan saat ini memang teman-teman di lapangan terus berusaha maksimal untuk melokalisir.
Sehingga diharapkan jangan sampai terjadi perluasan terhadap lokasi yang sudah terbakar itu.
Berdasarkan data Pusdalop Satgas Karhutla,
Jumlah luas lahan terbakar yang tersebar di 14 kabupaten dan kota se-Kalimantan Tengah mencapai 4.040 hektar.
Maraknya kebakaran lahan di Kota Palangkaraya kini mulai berdampak pada kualitas udara yang tidak sehat.
Kebakaran hutan dan lahan gambut mengancam permukiman warga di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Hembusan angin kencang dan banyaknya pepohonan kering membuat api dengan cepat menjalar ke area permukiman warga.
Yang berbatasan langsung dengan lahan gambut dan hutan.
Petugas kesulitan memadamkan api lantaran titik api tersebar di beberapa lokasi.
Warga ikut turun tangan menghalau api menjalar ke permukiman secara manual dengan menggunakan daun basah.
Maraknya kebakaran hutan dan lahan di Kota Parepare selama musim kemarau diduga sengaja dibakar untuk pembukaan lahan.
Polisi tengah melakukan penyelidikan atas meningkatnya kebakaran hutan dan lahan sejak beberapa pekan terakhir.
Proses penyelidikan penyebab kebakaran itu, ya kan.
Kalau memang itu terdapat unsur kesengajaan, ya kita lakukan tindakan tegas.
Warga yang tinggal berbatasan dengan lahan gambut dan hutan diimbau untuk waspada.
Karena maraknya kebakaran hutan dan lahan gambut sejak kemarau melanda.
Tim Liputan CNN Indonesia.